Saudara, Kementerian Perhubungan memprediksi 71,7% penduduk Indonesia akan melakukan perjalanan mudik Lebaran 2000.
Berdasarkan hasil survei Badan Kebijakan Transportasi Kementerian Perhubungan,
Sebanyak 193 juta pemudik akan melaksanakan perjalanan pada mudik Lebaran atau naik menjadi sekitar 71,1%.
Ini artinya jumlah pemudik tahun ini diprediksi akan lebih tinggi dari jumlah pemudik tahun lalu.
Lebaran kali ini 193 juta orang akan melakukan perjalanan mudik. 28,4
Juta di antaranya adalah penduduk Jabodetabek.
Terdapat tren peningkatan potensi pergerakan masyarakat secara nasional pada masa Lebaran tahun.
Sebesar 71,7% dari jumlah penduduk Indonesia, sebanyak 193 juta orang.
Dari angka tersebut, sebesar 14,6% atau 28,4 juta orang penduduk Jabodetabek.
Akan melakukan perjalanan di masa mudik Lebaran tahun 2024.
Berdasarkan data Kementerian Perhubungan, Saudara, jumlah pemudik pasca COVID-19 mengalami peningkatan.
Di tahun 2022 lalu, jumlah pemudik mencapai 85 juta orang setelah pemerintah membolehkan masyarakat mudik pasca COVID-19.
Sementara di tahun 2023, jumlah pemudik terus bertambah, yaitu 123,8 juta orang.
Dan tahun ini diprediksi jumlah pemudik kembali meningkat, yaitu berpotensi mencapai 193,6 juta orang.